Sejumlah desa di Kecamatan Larangan Brebes, Jawa Tengah mulai kekurangan air bersih.
Sumur warga mengering sehingga warga harus mencari sumber air alternatif untuk keperluan sehari-hari.
Sejumlah desa di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah kekurangan air bersih.
Warga pun mencari sumber mata air bersih.
Salah satu lokasi yang diserbu warga untuk mencari sumber air adalah Sungai Rambatan.
Meski air sudah surut, warga tetap mengais air dari dasar sungai.
Warga mencari air di dasar sungai karena sumur sudah mengering.
Setiap hari, warga sekitar sungai mencari air guna keperluan minum dan memasak.
Salah satunya adalah warga Desa Pemulihan, Kecamatan Larangan.
Warga desa ini sudah mengalami krisis air bersih sejak 2 bulan lalu.
Mereka mengambil air di sungai dengan cara menggali lubang kecil di dasar sungai.
Warga sadar air dari dasar sungai tidak jernih karena masih bercampur lumpur dan pasir sehingga keruh. Air dari sungai ini kemudian ditampung di bak penampungan sebelum dipakai. Selain Kecamatan
warga desa ini sudah mengalami krisis air bersih sejak dua bulan lalu
Sementara kami masih prediksi yang ada adalah sesuai dengan yang tahun yang kemarin.
Karena memang di desa-desa tahun kemarin belum ada pembangunan-pembangunan sumber air baru.
Maksudnya inventarisir sumber air baru.
Masih di 41 desa dan 12 kecamatan.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Brebes berharap pihak swasta ikut andil.
Membantu warga yang mengalami kekeringan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.